Aku ditipu sama anak kecil.
Ceburkan perempuan ini ke kolam buaya.
Jangan atuh Nyai, jangan atuh Nyai, jangan, jangan.
Hampura, Nyai, hampura.
Daripada kita ceburin ke kolam buaya.
Mending kita manfaatin aja nih.
Berat sekali anak ini.
Tidak sesuai dengan badannya.
Sekarang sudah tahu kan?
Garis putih ini.
Sengaja dibikin sama Ayahanda Prabu.
Tidak masuk ke istana ini.
Untung kamu kasih tahu ke
pesawat berada di atas kereta

dan sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku sudah lambat.
Atau.
Rusa itu yang berlari cepat.
atau rusa itu yang berlari cepat
Wilayah ini terlalu sering didatangi para pemburu.
Jadi binatang buasnya pada gesit.
Masih untung kita bisa bertemu hewan buruan.
Di mana tempat yang menyenangkan?
Di sebelah sana, Gusti.
Di sana adalah surga bagi para pemburu.
Binatang apa pun ada di sana.
Kalau begitu, tunggu apa lagi?
Izinkan hamba menyelesaikannya.
Aku harus secepatnya melenyapkan orang ini.
Kamu memang pantas mati.
Tapi itu adalah hukuman yang pantas.
Bagi siapa pun yang ingin mencelakai Baginda.
Sekali lagi hamba minta maaf bagi.
Tidak berpikir.
Kita telah sampai di Padepokan.
Bocah ini masih kecil tapi beratnya kayak kebo.
Mungkin karena kesaktiannya Nini. Betul juga. Dia calon raja yang sekaligus calon musuh besar.
Tapi di sini aku akan didik dia menjadi muridku yang paling setia dan paling sesat sejagat.
Bukannya Senopati menghendaki anak ini mati, ya? Iya. Aku tidak setuju kalau dia marah. Suruh hadapi aku.
Iya tadi mana? Eh, kalian teh siapa? Heh, justru aku yang bertanya. Siapa kamu?
Saya teh Ipah Suripah.
Tukang masak istana. Jadi si Brokokok balak kucang, aku ditipu sama anak kecil.
Ceburkan perempuan ini ke kolam buaya. Jangan atuh Nyai, jangan atuh Nyai, jangan, jangan, ampun, hampura Nyai, ampun.
Maaf Nini, daripada kita ceburin ke kolam buaya, mending kita manfaatin aja Nini. Dia kan tukang.
Pasti masakan enak. Iya nggak, Nini? Betul, Nini.
Bawa dia ke dapur. Ingat, awasi dia. Iya.
Ih, mau ke mana?
Ayo. Aduh, Akang, sampai ke mana? Kasihan ya Bi Ipa. Kita harus laporkan kepada ayahanda atau ibunda biar prajurit mencarinya.
Jangan, kalau mereka tahu Bipa diculik, kita bisa dihukum.
Yang sudah menculik Bi Ipa.
Hah? Ini Durga? Aduh, Ipa. Nasibnya jelek amat nih, Ipa. Paman jangan berisik.
Ini juga saya udah pelan-pelan, Den.
Udah di dalam hati ini nangis ya, Den.
Aku janji akan membebaskan Bipa.
Ya, Paman.
Cepet ya, Den, bebasin, jangan sampai kagak.
Ya, Paman.
Ipa dikasih minum apa ntar, Den?
Makasih, Den, kalau gitu, Den.